Ya, Mak, ke informasi berikutnya dalam pertemuan antara Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum Partai Gerindra,
Prabowo Subianto juga menyatakan siap untuk membantu pemerintahan kabinet selanjutnya jika diperlukan.
Tidak hanya itu, Prabowo juga menyatakan akan mengkritisi pemerintahan Jokowi agar demokrasi di Indonesia berjalan dengan baik.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo menyatakan akan merundingkan terkait koalisi dalam kabinet selanjutnya.
Karena hal tersebut harus dibicarakan dengan Koalisi Indonesia Kerja. Antara.
Pemimpin kalau hubungannya baik, kita bisa saling mengingatkan.
Kalau beliau mau ketemu saya, ya saya juga akan memanfaatkan untuk menyampaikan hal-hal demi kebaikan bersama.
Jadi saya ucapkan selamat bekerja.
Menjadi presiden itu adalah mengabdi.
Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Untuk kepentingan rakyat.
Tapi kalau kami juga minta maaf Pak, kalau kami mengkritisi Bapak sekali-sekali.
Mengenai pembahasan koalisi, saya harus ngomong apa adanya.
Saya harus juga.
Merundingkan, mendiskusikan dengan sahabat-sahabat saya di Koalisi Indonesia Kerja.